Dan dalam pembacaan repliknya, ini jaksa penuntut umum menjawab pertanyaan dari terdakwa Richard Eliezer.
Di sidang pembacaan nota pembelaan atau pledoi yang menanyakan.
Mengapa kejujurannya selama ini dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini justru diganjar dengan tuntutan 12 tahun penjara?
Nah, menanggapi hal tersebut, JPU menyatakan bahwa sebenarnya semua usulan tuntutan yang mereka putuskan ini
Sudah berdasarkan pertimbangan yang dinilai dilakukan secara objektif dan berdasarkan analisa dari bukti-bukti yang ada.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu mengajukan pledoi yang disusun dan disampaikan sendiri oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang mana pada pokoknya terdakwa Richard Eliezer Budiang Lumu menanyakan.
Apakah sikap yang jujur yang dilakukan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu?
Selama dalam persidangan harus dibalas dengan hukuman 12 tahun penjara.
Sebagaimana tuntutan yang dibacakan penuntut umum.
Bahwa pledoi terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang disampaikan dalam persidangan.
Akan kami jawab sebagai berikut.
Bahwa tugas dan kewenangan penuntut umum sebagaimana diamanatkan dalam undang-undang.
Dan peraturan perundang-undangan yang mengatur tentang kewenangan kejaksaan adalah melakukan penuntutan.
Terhadap seseorang atau badan hukum yang dituduhkan melakukan suatu tindak pidana.
Bahwa dalam melakukan penuntutan, penuntut umum diwajibkan untuk melakukan pembuktian.
Berdasarkan pasal 189.

Di mana jaksa penuntut umum dalam melakukan pembuktian haruslah berdasarkan minimal.
Dua alat bukti yang cukup.
Bahwa dalam persidangan yang dilakukan terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Kami, tim penuntut umum, telah dapat membuktikan perbuatan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Berdasarkan dua alat bukti yang cukup yang mendukung pembuktian terhadap perbuatan pidana.
Yang dilakukan oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Bahwa terkait tinggi rendahnya stratma tuntutan yang kami ajukan di depan persidangan.
Terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu telah ditentukan berdasarkan parameter penentuan.
Yang sudah jelas sebagaimana yang diatur dalam standar operasional prosedur. Penanganan perkara.
Tindak pidana umum yang berlaku dan berdasarkan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dalam perbuatan pidana sebagaimana yang kami dakwakan terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
tanpa tendensi penentuan yang diadakan
Apa pun yang melatar belakangi hal tersebut.
Dan kami berpendapat tinggi rendahnya tuntutan yang kami ajukan kepada majelis hakim.
Terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu sudah memenuhi asas kepastian hukum dan rasa keadilan.
Bahwa selain itu, tim penuntut umum mempertimbangkan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Sebagai eksekutor atau pelaku yang melakukan perbuatan penembakan kepada korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Sebanyak 3 sampai 4 kali, sehingga berdasarkan hal tersebut.
Kami tim penuntut umum menuntut terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu selama 12 tahun penjara.